Presiden Joko Widodo memberikan arahan kepada peserta Rapat Koordinasi Nasional Penanganan Kebakaran Hutan dan Lahan.
Dalam sambutannya, Presiden menyampaikan agar penanganan dini pencegahan kebakaran hutan dan lahan terus dikuatkan.
Hal itu disampaikan oleh Presiden kepada peserta Rakornas Karhutla, yakni para kepala daerah yang wilayahnya memiliki titik api.
Jajaran TNI Polri dan beberapa menteri Kabinet Kerja.
Presiden menyampaikan meski trennya terus menurun.
Namun sejak 2015, masalah kebakaran hutan dan lahan di beberapa wilayah kerap terulang dan menyebabkan kerugian negara di berbagai sektor.
BMKG memprediksi cuaca di Indonesia pada tahun ini akan jauh lebih kering dibanding tahun lalu.
Untuk itu, Presiden menyampaikan kembali pentingnya pencegahan kebakaran hutan.
Dan kita ingin tahun ini betul-betul kita bisa mencegah.
Meskipun itu saya tahu sangat sulit, tetapi apa pun kita harus kerja keras untuk mengantisipasi ini.